Masih membahas soal arus balik Lebaran di Mudik Gesit Kompas TV.
Rekayasa lalu lintas berlaku saat ini di gerbang tol Cikampek Utama atau Cikatama.
Setelah sempat terurai, arus balik di gerbang tol Cikampek Utama Karawang, Jawa Barat kembali ramai malam ini.
Untuk mengurai kepadatan, Jasa Marga masih menerapkan rekayasa lalu lintas baik one way maupun kontraflow.
Menteri Perhubungan menyebut puncak arus balik Lebaran terjadi hari ini sampai besok.
Kepadatan arus balik Lebaran juga terlihat di jalur arteri di Simpang Pemuda Cirebon, Jawa Barat, arah Jakarta.
Macet sepanjang 2 km.
Tercatat sudah lebih dari 100 ribu kendaraan melintas menuju Jakarta hingga Minggu petang.